Maskapai milik BUMN Garuda Indonesia masih melakukan penghentian penerbangan dari dan menuju India.
Yang biasanya dilakukan dengan sistem charter atau sewa.
Hal ini dilakukan atas adanya peningkatan kasus penularan COVID-19 di India.
Yang mencapai 300 ribu kasus positif dalam satu hari.
Meski begitu, Garuda Indonesia akan tetap memberikan pelayanan bagi penumpang.
Untuk penerbangan dari dan menuju luar negeri di tengah pandemi COVID-19.
Untuk sejumlah negara yang masih dalam status aman.
Kita biasanya punya penerbangan charter seminggu sekali dari dan ke India.
Ini memang khusus untuk penerbangan repatriasi warga negara Indonesia maupun warga negara India.
Jadi begitu diberlakukan aturan tersebut, mengingat kondisi di India, kami juga support.
Dan kami juga sampaikan ke pencarter untuk mohon difahami bahwa dalam kondisi sekarang ini.
Kami memutuskan untuk tidak terbang. Kami.
Repatriasi dari negara-negara lain yang kita indikasikan dari negara tersebut.
Belum atau tidak ada gejala khusus, kita tetap teruskan.
Seperti misalnya dari Cina dan dari negara-negara lainnya.